Pemerintah Myanmar. Para aktivis yang dipimpin anggota parlemen Kwok Ka-ki meneriakan kalimat penolakan terhadap pemerintah Myanmar sambil membawa foto dua wartawan Reuters yang divonis 7 tahun penjara oleh pengadilan Myanmar.
Keduanya dituduh membongkar rahasia negara.
Para aktivis pro-demokrasi Hong Kong ini menuntut pemerintah Myanmar segera membebaskan Walin, 23 tahun, dan Kyaw Suu, 28 tahun.
Dari hukuman karena mengungkap pembunuhan 10 orang etnis Rohingya di negara bagian Rakhine, Myanmar pada Desember lalu.
Berikutnya kita ke Eropa.
Pemerintah Crimea mengevakuasi ribuan anak-anak dari sekolah mereka di kota Armisans pada Selasa waktu setempat.
Akibat terjadinya peningkatan kadar gas sulfur dioksida di udara.
Perdana Menteri Crimea Sergei Aksyonov mengatakan jumlah konsentrasi gas beracun di udara telah melebihi ambang batas normal.
Tersiar kabar tentang ditutupnya sebuah pabrik lokal yang memproduksi pigmen titanium dioksida.
Sebagai bahan dasar pembuatan zat.

Leonov tidak mengkonfirmasi apakah penutupan pabrik tersebut berkaitan dengan peningkatan kadar gas beracun sulfur dioksida di udara. Здоровью и жизни граждан ничего не угрожает. Однако, для того, чтобы
Warga di kota Arnisans telah mengeluhkan adanya bau busuk dan juga zat yang lengket di permukaan air sejak 23 Agustus lalu.
Berikutnya, aktor kawakan Hollywood Kevin Spacey tidak akan dituntut atas tuduhan pelecehan seksual.
di kota kuala lumpur
Oleh seorang aktor, kasus tersebut dilaporkan ke jaksa pada April lalu.
Jaksa Los Angeles pada Selasa lalu menyatakan tidak bisa memproses kasus tersebut.
Menurut aturan hukum California, kasus yang terjadi pada tahun 1992 itu telah melewati batas waktu penuntutan.
Lebih lanjut, jaksa sedang meninjau kasus pelecehan seksual kedua yang melibatkan peraih Oscar dalam film American Beauty tersebut.
Jaksa menyebut kasus itu masih dalam peninjauan.
sebelumnya seorang aktor bernama kevin spacey menunjukkan bahwa jika terjadi pelecehan seksual di kota kuala lumpur
seorang aktor bernama anthony rapp buka suara atas pelecehan seksual yang dilakukan oleh kevin spacey kepada dirinya pada seribu sembilan ratus delapan puluh enam
Spacey sempat meminta maaf di depan publik atas perilaku tidak pantasnya kepada Rapp.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi. Terima kasih, sampai jumpa.